Memang terlihat besar dan cukup menakutkan bila ditemukan di alam liar.
Iya, namun di balik itu ternyata hiu paus memiliki sifat yang ramah.
Hiu paus atau nama latinnya Rhincodon typus adalah jenis ikan terbesar yang tercatat hingga saat ini.
Dan beratnya bisa mencapai 34.000 kg.
Di mana panjangnya sendiri bisa mencapai 20 meter.
Tapi dari masyarakat sekitar sini yang biasa melihat hiu paus ini di perairan, biasanya panjangnya antara 6 sampai 12 meter.
Dan salah satu ciri utama dari hiu paus ini adalah ia memiliki titik-titik baik warna putih ataupun kuning pucat di bagian punggungnya.
Biasanya diameternya sekitar 10 cm.
Dan juga ciri lainnya yang paling penting adalah mulutnya pipih.
Hal ini karena hiu paus tidak seperti hiu lainnya, ia makan plankton, ikan kecil dan udang-udang kecil.
Dan biasanya hiu paus tinggal di daerah perairan tropis.
Di mana daerah itu terletak antara lintang 30 derajat dan juga di kedalaman 700 meter.
Tapi tidak menutup kemungkinan bahwa hiu paus ini terkadang naik ke permukaan sehingga sering bertemu dengan nelayan.
Dan juga yang menarik adalah hiu paus ternyata memiliki manfaat sendiri untuk nelayan.
Kalau hiu babintang itu dia datangkan umpan, lalu tuna ikut juga.
Karena ada ikan kecil di belakang hiu bintang itu.
Nah, berbeda dengan hiu lainnya yang biasanya bersifat agresif,
Hiu paus ini sifatnya cukup ramah, artinya mudah sekali untuk didekati.
Karena itu juga pemerintah akhirnya menetapkan hiu paus ini sebagai makhluk yang dilindungi secara penuh.
Melalui Permen KKP nomor 18 tahun 2017.
Katrina Inandia, Maluku.